Pulau Sebaru, sebuah pulau tidak berpenghuni di Kepulauan Seribu.
Akan dijadikan tempat observasi terhadap 188 WNI anak buah kapal World Dream.
Yang sempat terpapar virus corona.
Pulau seluas 16 hektar tersebut semula merupakan tempat rehabilitasi pecandu narkoba.
Yang dilengkapi sejumlah fasilitas pendukung untuk ditinggali.
Sehari jelang kedatangan 188 WNI anak buah kapal.
Dari kapal pesiar World Dream 760 personel TNI Polri.
Badan Nasional Penanggulangan Bencana, dan Kementerian Kesehatan.
Bahu-membahu mempersiapkan logistik serta sarana prasarana.
Untuk keperluan observasi di Pulau Sebaru, Kepulauan Seribu, Kamis siang.
Sesuai standar WHO, observasi akan dilakukan selama 14 hari.
Pulau seluas 16,6 hektar ini memiliki 8 gedung utama.
Di antaranya akan digunakan untuk
Tempat tinggal, instalasi gawat darurat, dan ruang perawatan.